Aduh, aduh, aduh.
Nah pemirsa, pasti Anda mengira saya sedang liburan outdoor di luar kota.
Padahal saya sedang berada di tengah kota Jakarta.
Nah, mumpung belum panas dan masih mendung seperti ini,
Gimana kalau kita masak dan juga makan dulu, baru habis itu kita keliling di sini.
Tepatnya di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Terdapat rumah makan dengan konsep hutan kota.
Lengkap dengan berbagai suasana menunjang.
Selain bisa memberikan makan ikan,
Di sini kita juga bisa memberi makan.
Serta melihat banyaknya burung merpati layaknya di taman hiburan.
Tapi sebelum lanjut menikmati semua sajian ala hutan kota ini,
Kita ikutan masak dulu ya.
Kali ini saya diajak membuat salad buah.
Dengan potongan banyak buah dan saus kecap plus kacang.
Menambah selera makan saya.
Di rindangnya pepohonan hijau ini.
Jadi ya saladnya, nah gimana?
Kelihatan seger kan?
Kita masak yang dulu dulu ya, Chef ya.
Menu selanjutnya membuat beef rossini.
Dengan saus labu yang makin membuat saya lapar.
Baunya udah wangi banget nih, Chef.
Ada hidangan penutup.
Kita buat kripsnya dulu.
Katanya semakin tipis semakin garing.
Aduh, aduh, aduh.
Ternyata susah dan kayaknya gagal nih Chef.
Ini kali ini chef aja deh daripada rusak lagi.
Panganan ini memadukan krip sebagai kudapan barat.
Dengan isian es teler segar ala Nusantara.
Krips es telernya udah jadi.
Sekarang saatnya makan di suasana hutan kota.
Di depan kolam ikan.
Jalan-jalan saya berikutnya berlanjut mencari suasana pantai khas tropis.
Tepatnya di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Terdapat sebuah restoran dengan konsep pantai sebagai suguhan.
Melangkah ke dekat ujung pantainya.
Kita bisa menemui replika kapal.

Pandemi ini memang hampir setahun ya di Indonesia.
Pemirsa, dan setahun ini pula ternyata saya juga gak liburan keluar kota.
Jadi kalau dengerin suara ombak atau kena angin-angin pantai gini.
Rasanya kangen banget untuk liburan di tempat-tempat terbuka.
Apalagi berjemur di pantai kayak gini.
Ya, semoga pandemi cepat selesai ya.
Di sini ada juga kolam renangnya.
Tapi karena pandemi, belum boleh digunakan dulu.
Duh, semilir angin.
Laut dan suara ombak.
Benar-benar membuat saya serasa berlibur di pantai.
Dibuka ulang pada Juli 2020 lalu.
Tempat ini memang sengaja dikemas sebagai destinasi liburan alternatif di tengah kota.
Bagi warga yang kian makin minim mobilitasnya akibat pandemi.
Teman-teman, customer kita nggak perlu jauh-jauh ke Bali.
Tapi kita menghadirkan suasana yang hampir mirip dengan Bali.
Kemudian interiornya juga kita tata dengan baik.
Tentunya sesuai dengan protokol kesehatan.
Dari kacamata psikologi, kegiatan pelepas stres harus dilakukan seimbang dengan aktivitas rutinitas harian.
Tujuannya agar kualitas kerja tidak menurun.
Atau lebih jauh lagi memperburuk kejenuhan kita dalam menjalankan keseharian.
Dan selain liburan, kegiatan pelepas stres juga bisa dilakukan dengan penyaluran hobi.
Liburan.
Itu memang penting sekali dengan tujuannya adalah merefresh diri kita.
Baik pikiran kita, perasaan kita, juga tubuh kita.
Dan menyeimbangkan seluruh aspek hidup kita.
Apa liburan yang efektif adalah ketika setiap orang bisa masuk ke dalam dirinya bertanya kebutuhan saya seperti apa.
Nah, kalau udah ada minuman dingin ini jadi lengkap pemirsa.
Liburan saya di pinggir pantai Jakarta.
Tapi jangan lupa bagi Anda yang ingin berlibur untuk tetap mematuhi protokol 3M.
Memakai masker, menjaga jarak, dan menjauhi kerumunan serta
Kalau bisa Anda pilih waktu yang memang mungkin tidak terlalu ramai orang.
Sehingga Anda nyaman liburan, tapi juga aman dari potensi penyebaran COVID-19.
Bram Herlambang, Galuh Presisa, Jakarta.